Positif COVID-19 setelah hasil swab test dari Laboratorium Biomolekuler RSUD Arifin Achmad Pekanbaru keluar. Pada Selasa pagi, Syamsuar menjalani swab test usai menghadiri rapat paripurna di DPRD Provinsi Riau karena merasa kurang enak badan. Tim Satgas COVID-19 Provinsi Riau tidak dapat memastikan sumber penularan COVID-19 yang dialami Syamsuar. Sepekan sebelumnya, Syamsuar menjalankan aktivitas cukup tinggi dan bertemu banyak orang.
Jumat pekan lalu, Syamsuar sempat menghadiri acara peluncuran buku.
di kantor Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan RI, Jakarta.
Kemarin itu sesudah acara di DPRD, Bapak mengalami ada keluhan.
Keluhannya sedikit nggak enak badan, nggak enak badan aja.
Sesudah itu kita semua menyarankan untuk dilakukan pemeriksaan swab kemarin.
Kemarin dilakukan pemeriksaan swab sore, kemudian keluar hasil, besoknya hari ini berarti keluar hasil.
Nah, dari hasil itulah terkonfirmasi positif COVID-19.
Sementara itu, 7 orang terkonfirmasi positif setelah melakukan swab massal.
Terhadap warga perumahan Taman Rafflesia, Bekasi, Jawa Barat.
Pada Selasa pagi.
Swab massal yang digelar Badan Intelijen Negara diperuntukkan untuk 250 orang.
dengan menyiapkan 30 tenaga medis dan 2 unit mobil uji lab COVID-19. Dari tim medical intelligence ini yang kita turunkan itu sebanyak 33 tim medis. Tim medis ini dari berbagai formasi, kami turunkan 2 dokter, termasuk ada perawat, ada analis yang sekarang sedang mengerjakan.
Dari Provinsi Gorontalo, satu orang terkonfirmasi reaktif COVID-19.
Setelah belasan pelanggar protokol kesehatan yang terjaring operasi justisi.
Menjalani rapid test pada Selasa pagi.
Ada 13 pelanggar yang terjaring dan langsung diberi sanksi tertulis.
Dan menjalani rapid test.
Kegiatan ini dilakukan untuk memperketat kedisiplinan protokol kesehatan.
Karena kasus positif COVID-19 di Provinsi Gorontalo belum menunjukkan penurunan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.